Saya nggak ada hubungan apa-apa sama Non Evita.
Terus aja kamu bohongin saya.
Buktinya udah banyak.
Tingkah laku kamu sama dia.
Kedekatan kalian tuh sangat tidak wajar.
Sadar nggak itu?
Sama sekali bukan seperti pembantu.
Mendingan kamu ngaku aja.
Menurut saya sebaiknya mulai dari sekarang kita jaga jarak deh.
Dan saya juga harap kejadian.
Sama Mila seperti kemarin tidak terulang lagi.
Apakah hubungan aku sama Bu Hera gak bisa kembali lagi seperti dulu?
Apa aku harus benar-benar kehilangan dia?
Kenapa hati aku terasa sakit banget?
Padahal kan dia bukan siapa-siapa aku.
Tangannya luka.
Sekarang sih udah diobatin. Oh iya.
Pasti mau ngambil hasil tes DNA.
Kamu kan? Tadi tuh mama kamu udah datang sini.
Tapi hasilnya belum keluar.
Tes DNA kamu sama orang yang namanya Ambar.
Enggak kok, Nis. Aku ke sini untuk ambil obat.
Bukan tes hasil DNA.
Oh, yaudah kalau gitu aku duluan deh.
Non, tes DNA itu apa sih, Non?
Tes DNA itu sejenis tes darah, Bu.
Itu fungsinya untuk melihat adanya kecocokan atau enggak.
Antara satu orang ke orang yang lain.
Ternyata ya, Bu.
Mama itu betul-betul mencurigai hubungan kita.
Dia betul-betul berpikir kalau kita adalah ibu dan anak kandung.
Allah, Non.
Nyonya melakukan tes itu.
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Terus kita gimana?
Ibu, ibu tenang dong.
Aku jadi panik.
Nggak apa-apa lah kalau mama tes DNA.
Malah bagus lagi.
Jadi, kita bisa membuktikan kalau kita nggak bohong sama mama.
Toh, nanti kan hasilnya pasti nggak akan cocok.
Iya, Bu. Ada apa, Bu? Ibu.
Takut, Non. Kayaknya Nyonya benar-benar
Percaya sama ibu.
Apa nggak sebaiknya
Ibu pergi saja dari rumah ini, Non.
Nanti Non Evita itu kena imbasnya.
Jangan dong, Bu.
Kok gitu sih?
Masa gara-gara mama melakukan
Ibu jadi pergi dari sini.
Ibu jangan pikirin hal itu.
Mungkin emang mama terlalu mencurigai kita.
Tapi Ibu tenang aja.
Kita kan gak ada hubungan darah apa pun.
Jadi nanti hasilnya juga gak bakalan cocok kok.
Jadi kalian sudah tahu kan?
Kamu jangan terlalu yakin dulu, Evita.
Ya kalian siap-siap aja.
Menanggung semua sanksinya.
Sanksi apa sih, Ma?
Ibu Ambar ini itu bukan ibu kandung Evita.
Itu kan kata dia.
Dan kamu itu bodoh sekali.
Gampang sekali dibohongin sama dia.
Sebelum hasil tes keluar.
Saya kasih kamu kesempatan.
Bentar.
Untuk mengaku sekarang.
untuk mengaku sekarang
Saya nggak ada hubungan.
Terus aja kamu bohongin saya.
Buktinya udah banyak.
Tingkah laku kamu sama dia.
Kedekatan kalian tuh sangat tidak wajar.
Sadar nggak itu?
Sama sekali bukan seperti pembantu.
Mendingan kamu ngaku aja deh.
Kamu juga kan pura-pura buta huruf.
Supaya nggak dipaksa untuk nulis atau baca.
Kamu sembunyikan semua itu.
Mendingan kamu ngaku sekarang.
Karena kalau kamu terus-terus menyembunyikan hal ini,
Kamu pikir Evita akan senang?
Evita tidak suka dibohongin.
Bu Ambar emang bukan ibu kandung Evita kan, Bu?
Bukan kan, Bu?
Mendingan kamu ngaku.
Oh, aku tahu kamu lagi mikir ya.
Baru terpikir sekarang sama kamu.
Aduh, nanti Evita akan benci aku kalau sampai ketahuan.
Aku menyembunyikan selama ini.
Itu kan yang kamu rasakan sekarang.
Aku nggak mau sampai dibenci sama Evita.
Apa yang harus aku lakukan?
Apa memang sebaiknya aku mengaku saja sekarang?
Bu Ambar jawab.
Bu Ambar bukan ibu kandung Evita kan, Bu?
Bukan kan, Bu?
Jawab Evita, Bu.
Ya pasti bukan lah, Ma.
Harus tahu loh.
Bu Ambar ini tuh orangnya penuh kasih sayang.
Dia orang yang sangat baik kok.
bu ambar ini tuh orang yang sangat baik kok

Ma.
Jahat. Dia ngebuang.
Mama.
Dia yang rela berpisah.
Sama darah dagingnya sendiri.
Bu Ambar pasti bukan orang yang seperti itu.
Kan dia nggak bakalan tega.
Buat bohongin Evita.
Jangan diam aja.
Terus dari tadi. Mana yang aku harus pilih? Harus mengaku untuk menghindari dibenci sama
Evita atau mengaku demi tidak menyakiti perasaan Evita? Karena sepertinya Evita sakit hati.
Sekali dengan aku yang telah membuang dirinya. Ya Allah. Bu Ampar. Biarlah aku dibenci sama Evita.
Daripada aku harus menyakiti hati Evita dengan memberitahu siapa sebenarnya ibu kandungnya.

Karena saya memang tidak bisa membuktikan kalau saya ini adalah.
Bukan ibu kandungnya Non Evita. Terserah Nyonya mau melakukan apa saja yang menurut Nyonya itu benar.
Tapi satu hal, saya dan Non Evita memang gak ada hubungan apa-apanya. Saya sudah kasih kamu
Kalau saja kamu mau mengaku sekarang, saya masih bisa mengampuni kamu. Tapi ya, kamu memilih untuk tidak.
Mengaku. Asal kamu tahu, saya tidak akan tinggal diam kalau sampai terbongkar semuanya. Dan bukan
Hanya kamu saja yang akan menanggung. Evita juga.